Pemerintah DKI Jakarta memperketat aturan mobilisasi warga yang hendak keluar masuk wilayah ibu kota Jakarta, termasuk untuk para pekerja.
Mulai 5 Juli 2021, Pemprov DKI mewajibkan pekerja yang akan masuk ke Jakarta untuk mengantongi surat tanda registrasi pekerja atau STRP.
Surat ini dikeluarkan oleh Dinas Pelayanan Terpadu Satu Pintu atau PTSP DKI Jakarta.
Penerapan kebijakan ini disampaikan melalui akun Instagram milik Pemprov DKI.
Surat tanda registrasi pekerja STRP ini wajib dimiliki warga Jabodetabek.
STRP berlaku bagi pekerja sektor esensial, sektor kritikal, dan tentunya untuk perorangan dengan kebutuhan mendesak.
Strp pekerja sektor esensial di antaranya meliputi industri keuangan dan perbankan, komunikasi dan teknologi informasi,
Perhotelan non penanganan karantina COVID-19.
Sedangkan pekerja sektor kritikal mencakup industri energi, kesehatan, keamanan, transportasi, logistik,
Industri makanan minuman, objek vital nasional, penanganan bencana, proyek strategis nasional, konstruksi.
Serta utilitas dasar air dan listrik.
Selain pekerja di sektor esensial dan kritikal, STRP juga berlaku bagi perorangan dengan kebutuhan mendesak.
Seperti kunjungan sakit, kunjungan.
Atau antar jenazah.
Hamil dan bersalin.
Serta pendamping ibu hamil atau bersalin.
Ada sejumlah persyaratan yang harus dimiliki untuk mendapatkan STRP.
Bagi pekerja sektor esensial dan kritikal, pemohon harus menyiapkan KTP, surat tugas dari perusahaan.
Dan bagi rombongan dapat melampirkan nama, nomor KTP, foto, serta alamat tempat tinggal dan alamat dituju.
Selain itu harus dilampirkan juga sertifikat vaksin dan foto berwarna ukuran 4x6.
Sementara persyaratan bagi perorangan dengan kebutuhan mendesak wajib melampirkan KTP pemohon, sertifikat vaksin, serta foto berwarna 4x6.
Setelah semua data terkumpul, pemohon dapat mengakses situs jakevo.jakarta.go.id untuk mengisi form dan mengunggahnya ke situs tersebut.
Pemohon kemudian akan melakukan verifikasi berkas via Unit Pengelola Penanaman Modal dan Pelayanan Terpadu Satu Pintu atau UP PMP TSP.
Setelah penerbitan, STRP dapat diunduh di situs jakevo.jakarta.go.id.
Surat tanda registrasi pekerja tidak berlaku bagi kementerian, lembaga, serta instansi pemerintahan pusat maupun daerah.
STRP ini diharapkan dapat memantau para pekerja yang akan keluar masuk Jakarta sehingga dapat mengantisipasi penyebaran COVID-19.
STRP berlaku selama PPKM darurat mulai 5 Juli hingga 20 Juli.